Pertandingan skuad Garuda melawan pasukan Alfidai kali ini dianggap spesial.
Karena menurut Susan Salabi, Wakil Presiden Asosiasi Sepak Bola Palestina,
Pertandingan persahabatan ini sangat berarti tidak hanya bagi timnas Palestina,
Tapi bagi seluruh rakyat Palestina yang ingin terus merekatkan persahabatan dengan rakyat Indonesia.
Dan ini sebagai pesan persaudaraan atas dukungan Indonesia terhadap kedaulatan Palestina.
Friendly match. There are no winners or losers. Whoever wins.
Is a winner, whether we win or
Lose is not important for us. If you win, it's our win. And I think for
You, if we win, it's your win. It's
Just the feeling, the meaning, the message.
Behind this match is much more important than anything.
Kedatangan timnas Palestina juga disambut antusias para pendukungnya.
Salah satunya dari AXA Working Group yang diundang langsung oleh
kedutaan pertahanan besar palestina
Menurut Kepala Humas Aksa Working Group, Angga Aminuddin,
Meski bukan kali pertama Indonesia melawan Palestina,
Pertandingan antar dua negara ini selalu sangat spesial.
Bagi kami juga gitu ya, atas nama masyarakat Indonesia.
Senang gitu dengan pertandingan ini.
Indonesia ketemu Palestina.
Memang sudah beberapa kali, tapi momen yang sekarang ini terasa spesial.
Karena berdekatan juga dengan pertandingan Indonesia lawan Argentina.
Sebelum itu kan ada Indonesia lawan Palestina.
Tim nasional sepak bola Palestina rencananya akan terbang ke Surabaya pada Minggu pagi.
Dan akan mempersiapkan diri jelang laga melawan Timnas Indonesia pada 14 Juni mendatang.
Irina Wardani, Julian Asri, Jakarta.